Rasio kredit macet yang makin melambung memaksa perbankan makin selektif mengucurkan kredit.
Akibatnya, penyaluran pinjaman semakin melempem di tahun ini.
Data terkini menyebut kredit hanya tumbuh satu digit.
Kita lihat bersama.
Kita memiliki grafis di plasma ini, kita lihat.
Ini adalah angka per Juli 2015 kita bandingkan secara tahunan dengan Juli 2014.
Kita lihat pada tahun 2016 kredit industri perbankan hanya mencetak pertumbuhan single digit.
Tapi bila kita lihat pertumbuhannya untuk menentukan bagaimana kualitas penyaluran kredit bukan nilai.
Dan ini memang sesuai dengan prediksi Bank Indonesia yang telah memangkas pertumbuhan kredit bank.
Hingga 12% menjadi hanya 7 hingga 9%.
Ini merupakan revisi untuk kali kedua Bank Sentral setelah sempat memproyeksi pertumbuhan di kisaran 12 hingga 14%.
Kita masih melempem untuk pertumbuhan kredit hanya tumbuh 7,57%.